Masing-masing sudah menentukan tema belum?
Alasannya juga sudah.
Nah, kalau sudah, sebentar lagi kan waktu zuhur.
Kalian boleh pulang dulu.
Nanti kalian balik lagi.
Dengan memberitahukan tema apa yang kalian pilih.
Serta alasannya juga ya.
Ada undangan berbuka puasa dari Pak Kades.
Tapi Bapak sekalian suruh ceramah.
Ya sudah kalau gitu Sobri balik lagi ke kantor ya, Pak.
Kang Kusoy akan memberikan.
Empat buah tema.
Sebagai pilihan untuk kultum nanti.
Jadi adik-adikku bisa tinggal pilih.
Satu saja, ya.
Cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Cinta kepada para nabi dan rasul.
Dan yang terakhir.
Sudah ditulis, Edward?
Kalau ada yang perlu bantuan,
Ibu guru sama Kang Kusoy siap membantu ya.
Tadi kenapa cucu kamu anggap Febri, Kum?
Kamu nanya apa sih, Doi?
Puasa kamu, Ceng?
Insya Allah, Kum.
Ngabuburit jam segini, masih jam 11, Ceng.
Cewek-cewek yang mau kamu godain juga masih pada tidur.
Kok kamu tahu, Kum?
Kalau mereka itu masih tidur.
Nebak-nebak aja, Doi.
Kasian deh cucu akum.
Ngabuburit itu artinya.
Menikmati waktu supaya puasa itu tidak terasa.
Itu namanya ngabuburit.
Jadi jam berapa aja teh boleh.
Itu mah versi kamu.
Ya ampun, Ce.
Kalau nggak percaya teh tanya aja sama Pak Kemet.
Iya, Idoi sama Pak Ustadz Kemet.
Ada.

Itu kembaran kamu tuh.
Saya emang gak punya kembaran atukum.
Kembarannya Aceng, Doi.
Iya bener, Doi.
Saya mah amit-amit punya saudara kayak dia.
Saya cari saudara juga milih-milih, Ceng.
Udah sana kalian berdua ngabuburit.
Ngabuburit sama Aceng.
Alergi saya bentol-bentol kalau sama dia mah.
Saya juga nggak mau ngabuburit bareng kamu.
Ya udah sana nyuci, tidur sana.
Latihan yang
Iya, terima kasih banyak ya Kang Kusoy.
Saya pergi dulu ya.
Kalian pilih salah satu dari empat tema yang ada.
Berikut juga dengan alasannya kenapa kalian memilih tema tersebut.
Temanya boleh sama.
Biar nggak sama.
Saya sebetulnya lagi bingung ini.
Bingung kenapa tuh, Kang Dadang?
Kan saya mau ngeluarin sedekah.
Sama zakat yang banyak sekali.
iya gak cek
Kalau saya kasih ke orang-orang Ciraos, pasti juga berlebih.
Terus bagaimana tuh? Siapa lagi yang mesti saya kasih?
Kirain apa tukang Dadang?
Kang Dadang mau mengeluarkan zakat atau sedekah yang banyak.
100 buat Idoi.
Tapi bingung mau dikeluarin atau enggak.
Begitu kan, Kang Dadang?
Anak-anak, masing-masing sudah menentukan tema belum?
Alasannya juga sudah.
Nah, kalau sudah, sebentar lagi kan waktu zuhur.
Kalian boleh pulang dulu.
Nanti kalian balik lagi dengan memberitahukan tema apa yang kalian pilih serta alasannya juga ya.
Ya sudah, kalau gitu kalian boleh pulang sekarang.

Udah pada pulang ya, Bu? Astagfirullahalazim, Popon. Kamu itu terlalu asik sama YouTube. Ayo.
Pulang dulu sholat zuhur. Iya, Bu. Popon, ayo pulang dulu.
Buku itu adalah jendela ilmu pengetahuan.
Ditulis untuk menambah wawasan dan membuka pola pemikiran.
Tapi sekarang ada sebagian buku yang ditulis untuk merusak wawasan dan merusak pola pemikiran.
Saya mah selalu betul.
Kalian yang selalu salah.
Buku itu adalah jendela ilmu pengetahuan.
Kok nanya utangnya sekarang?
Kan pembayarannya juga masih lama tuh, Mang Ocad.
Kalau saya mah cuma nginget-ngingetin aja tuh, Sep.
Utang kamu teh berapa sama saya?
Saya gagal lupa, Mang Ocad.
Emang ada apa sih?
Pasti saya bayar atuh, Mang Ocad.
Buku catatan saya terbakar.
Ya, padahal saya teh mau bayar lunas, Mang Ocad.
Tapi kalau catatannya ada.
Biar jelas, saya sisa berapa lagi?
Bisa aja sebenarnya cicilan saya sudah lunas.
Kalau mau nagih juga harus ada buku catatannya tuh, Mang Ocad.
Biar sama-sama enak dan adil.
Kalau nggak ada gimana?
Kan saya nggak ada bukti berhutang sama Mang Ocad.
Kan kita punya perjanjian.
Perjanjian teh bisa kuat kalau ada saksi.
Kalau saksinya sudah almarhum.
kalau saksinya sudah almarhum
Kayak buku itu.
Maka batal perjanjiannya, Mang Ocad.
Iya, Pak Ustadz.
Saya di.
Diundang sama Pak Kades. Buka.
Insya Allah Pak.
Ceramah juga. Makanya saya ajak kamu untuk menunjukkan bahwa anak didik saya ilmunya.
Tinggi, apalagi saya. Lagian ketinggian nanti kalau saya yang ceramah. Bukannya sombong.
Ceramah di masjid-masjid besar, di Turki, di Mesir, itu mah sudah terbiasa. Yang ini mah kecil buat.